Kayak kodok bongkeng. Ya ilah. Lu mah gendong gua. Malah nangis aja lu. Lu berat banget, Pak. Ya Allah ya Tuhan, dah kasur.
Buset, ah, gua udah keberatan begini masih salah aja. Gua naik.
Bukan lu gendong. Ini ya? Ini ya? Ini ya?
Ini ya. Eh, Mak, lu deket sama gua laler pada marahin gini, Mak. Ah, lu yang bau juga, lu.
Gua jatuh nih, lah. Aduh, lah. Ayo sekarang naik, lah.
Tuh kan naik kan?
Anjing lu.
Kalau mau gigit ya aja, Ji, banyak dagingnya.
Aja lu. Gua ketulang mulu.
Lu.
Anjing lu ah.
Aja. Kodok lu. Eh, bukan.
Dasar kecoak. Buruan lagi. Buruan.
Buru, Bang.
Ini dia aja.
Kecoak lu. Mak, tuh ada kakek-kakek.
Kan suruh dukun suruh ngambil bulu ketek 3 lembar.
Emang ada.
Jodoh ya. Ayo, ayo.
Ngapain lu kalian ya? Mau melet gua?
Saya mau nyabut bulu ketek buat obat orang keracunan.
Pakai bulu ketek dari mana? Dukun mana itu? Hah?
Denger dulu, Ki. Denger dulu, Ki.
Lagian ngapa ya kita dukunin si Aki?
Waduh, bukan benar-benar ini buat ngobatin orang.
Ini bulu keteknya 3 lembar. Masih 3 lembar sih. Asem banget kayak. Nyengir-nyengir itu. Kayak cuka kali ya. Ah, minumin. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Rasanya.
Lagi tua. Tapi namanya obat. Stip, stip, stip, angkat dulu. Lah, mak palanya. Nah, gitu. Ah. Nah.
Waduh, haus.
Bulu ketek.
Bulu ketek. Bulu ketek duit. Alhamdulillah. Ya Allah, terima kasih.
Bener. Amin ya Allah.
Suaranya begitu. Tip.
Steve, Steve, Steve. Steve, nyebut Steve, Steve. Ivan. Steve, kenapa lo? Ivan.
sip sip makan dulu emak emak palanya
nah gitu ha
aduh awus kau ya beah
Aduh.
makas bulu ketek
Aduh.
Ampun, ampun. Ya aja dimakan, ya aja jangan. Digebukan.
Nah, tuh akhirnya dia pada.
Benar ini baru kong. Iket kong, kayak iket.
Rambutan, Kong. Ikat. Be. Alhamdulillah. Mana, Be?
Gua ambil itu mangga.

Yang lain kek, mangga lagi.
Sekarang begini aja dah, Mak.
Buat nebus kesalahan saya.
Mendingan lu panggil dukun beranak.
Namanya. Elah, dukun beranak. Di
Buat lahiran, bukan ngeluarin begitu.
Yang penting sama-sama keluar, Mak. Keluarnya.
Dari bawah juga. Betul betul, Pak. Ah, betul betul.
Tahu lu. Dukun beranak itu untuk
Ngelahirin. Gimana sih, Pak? Tapi kan
Air racun, Mak. Eh, teh, Mak. Mak punya.
Otak di pala apa di mana sih? Dukun beranak.
Sama juga ngeluarin juga kan. Ngeluarinnya.
Sama dari bawah. Tidak, kita buruan. Ya, buruan. Tanggung jawab. Apa gua yang disuruh? Kan.
Siapa, Dek? Ah, ini.
Itu namanya pucuk cinta ulam tiba.
Beneran banget. Gue minta tolong, Mak.
Tolongin gua dong, ada yang mau brojol.
Yuk, yuk. Ntar dulu deh, gua mendingan nolong.
Ini dulu. Aduh. Kenapa nih? Aduh.
Kan gua dulu yang minta tolong.
Ini gawat darurat. Lu mau?
Sini.
Nanti duitnya gua transfer. Ya.
Banget lo, pokoknya.
Salah mulu mak lu.
Udah, jangan ribut.
Tadi aja mulai.
Lagi kok ngaji, kalau orang berantem diem aja.
Sada lagi. Woi.
Cepetan, Mak, ke mana sih?
Aduh, Pak, itu.
Enggak.
waduh ma ma ma kenapa kejut kejut begitu ma
Kejar-kejar begitu, Pak.
Aduh.
Keracunin.
Gua sih, maksud gua nih, gua suruh nolongin mereka berdua, keluarin perut dalam racunnya. Keliru ya, racun dalam perutnya. Ah, gua Lu bilang.
Kang. Ya angkat napas. Tarik.